Yang kedua, Anies Baswedan.
Dan yang ketiga Ganjar Pranowo.
Yang kedua, Haji Anies Rashid Baswedan SE MPP PhD.
Kemudian dari luar kader Bapak Anies.
Bapak Ganjar Pranowo.
Yang pertama, mengusulkan pada Bapak Anies Rashid Baswedan.
Yang kedua, Bapak Ganjar Pranowo.
Dan yang ketiga,
Kedua nama tokoh politik ini menjadi nama yang paling sering disebut oleh perwakilan Dewan Pimpinan Wilayah Partai Nasdem.
Sebagai calon presiden 2024.
Selain melaporkan hasil kerja, setiap DPW juga wajib mengajukan nama calon presiden 2024.
Dalam rapat kerja nasional Partai Nasdem yang diselenggarakan di JCC dari 15 hingga 17 Juni 2018.
Menurut sejumlah perwakilan DPW, nama Anies Baswedan dan Ganjar Pranowo dipilih.
Karena kinerja mereka dalam memimpin daerah sudah terbukti.
Selain itu, elektabilitas yang cukup tinggi dapat menguntungkan Partai Nasdem.
Jika salah satu dari mereka menjadi calon presiden dari Partai Nasdem.
Kapasitas dari semua figur yang kami sebut tadi tentu ini sudah tidak asing bagi masyarakat, populer.
Tinggal kita bagaimana bisa memastikan masyarakat bisa memilih yang terbaik.
Ya, melihat elektabilitas beliau yang saat ini cukup bagus.
Dan beliau juga banyak yang merekomendasikan.
Untuk sebagai calon pemimpin masa depan.
Para anggota DPW berharap siapa pun calon yang akan didukung Partai Nasdem sebagai calon presiden nantinya.
Memiliki kedekatan atau bahkan merupakan kader Partai Nasdem.
Sementara, Sekretaris Steering Komite Raker Nasdem Willy Aditya mengungkapkan.
Kebijakan politik Partai Nasdem yang tidak mengharuskan calon presiden berasal dari internal partai.
Suara dari DPW sah-sah saja.
Tapi.
Kebijakan politik partai secara nasional, Pak Surya tentu melihat pertimbangan-pertimbangan.
Yang terpenting kan bukan klaim politik, tapi yang terpenting adalah bagaimana komitmen untuk memajukan Indonesia.
Selain nama Anies Baswedan dan Ganjar Pranowo, nama Ridwan Kamil, Rahmat Gobel, Erick Thohir,
Serta Khofifah juga sempat disebut oleh sejumlah perwakilan DPW.
Semua nama-nama yang dicalonkan DPW akan menjadi bahan pertimbangan dalam rapat DPP. Rencananya,
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh akan mengumumkan nama calon presiden yang akan diusung Partai Nasdem dalam Pilpres 2024 mendatang pada penutupan Raker Nasdem atau pada Jumat 17 Juni. Gita Miningrum, Muhammad Wahyudi, Jakarta.